Sosok perempuan bernama Wahyuni asal Denpasar, Bali ini tengah viral setelah menerobos iring-iringan Presiden Joko Widodo di Bali Kamis kemarin.
Apa alasan dirinya nekat menerobos pengawalan presiden? Berikut pengakuannya.
Ya nggak tahu ya, aku cuman spontan aja, memang udah nggak mikirin apa gitu, langsung pengen aja salaman sama Pak Jokowi.
Terus pengen foto itu aja, terus aku minta kaosnya dikasih.
Responnya ya senyum, Pak Jokowinya senyum ramah, terus bilang iya, iya.
Terus karena akunya kan masih pengen salaman terus, jadi emang nggak aku lepas.
Ya udah, akhirnya ditarik sama siapa nggak tahu siapa, aku juga nggak tahu siapa pokoknya.